Nah, sementara itu pemirsa, Bareskrim Polri kembali menjadwalkan pemanggilan dan pemeriksaan terhadap pemimpin Ponpes Al Zaytun Panji Gumilang pada hari ini.
Panji akan diperiksa terkait kasus dugaan penistaan agama.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami, the koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama langsung dari Barreskrim Polri.
Selamat siang Albi, silakan Albi, apakah sudah ada kedatangan dari kuasa hukum maupun Panji Gumilang sendiri di sana?
Pihak dari Bareskrim Polri, khususnya Direktorat Tindak Pidana Umum, kembali melakukan pemanggilan pada hari ini 1 Agustus 2023 kepada Panji Gumilang terkait dengan kasus dugaan penodaan agama yang dilakukan oleh pimpinan pondok pesantren yang berada di Kabupaten Indramayu tersebut.
Di mana Panji Gumilang ini diduga melakukan beberapa hal yang berkenaan dengan hal-hal yang dianggap sebagai penodaan ataupun penistaan agama terhadap agama Islam.
Ada sedikitnya 3 poin dari penodaan agama sendiri yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Di antaranya adalah mengatakan bahwa khotib boleh dipimpin ataupun dilakukan oleh seorang perempuan.
Dan yang kedua adalah perempuan juga boleh berada di saf yang sejajar ataupun di saf terdepan bersama dengan saf pria.
Dan yang ketiga menyebut Al-Quran bukanlah merupakan kalam Allah, merupakan tulisan Nabi Muhammad.
Setidaknya tiga poin itulah yang membuat Panji Gumilang kembali akan dilakukan pemanggilan oleh pihak dari Barreskrim Polri pada hari ini.
Nah, tadi pagi saya sempat melakukan kontak dengan kuasa hukum dari Panji Gumilang, yaitu Hendra Effendi.
Dan ketika saya tanyakan apakah Panji Gumilang
Akan memenuhi panggilan dari Bareskrim pada hari ini.
Kuasa hukum dari Panji Gumilang yaitu Hendra Effendi tadi menyatakan siap untuk datang pada hari ini.
Tetapi secara waktu memang hanya disebutkan siang hari.
Tetapi belakangan ada informasi bahwa Hendra Effendi bersama dengan rombongan dari Pondok Pesantren Al Zaitun.
Dan juga Panji Gumilang ini sudah berada di kawasan Jakarta dan akan segera menuju ke gedung ataupun kantor Bareskrim Polri sendiri.
Sehingga hanya tinggal menunggu beberapa saat lagi kedatangan dari Panji Gumilang ke kantor Bareskrim ini bisa dapat.
Kita liput ataupun kita saksikan bersama.
Nah, Heranov, terkait dengan kasus dugaan penistaan agama sendiri saat ini memang masih dalam proses pemeriksaan lebih lanjut.
Sejauh ini dari Bareskrim Polri, khususnya Direktorat Tindak Pidana Umum, sudah melakukan pemeriksaan terhadap 38 orang saksi.
Dan juga 16 orang saksi ahli.
Di mana saksi ahli ini berasal dari beberapa elemen, seperti misalnya dari sosiolog, lalu juga ada dari ulama ataupun pemuka agama.
Dan juga dari beberapa ahli lainnya seperti ahli pidana dan lainnya.
Nah, setelah itu maka pihak dari kepolisian khususnya dari Bareskrim akan kembali melanjutkan pemeriksaan terhadap Panji Gumilang.
Yang sebelumnya memang sudah pernah juga dilakukan pemeriksaan pada awal Juli lalu dan dilakukan pemeriksaan selama lebih kurang 8 jam di kantor Bareskrim Polri.
Dan saat ini juga akan dilanjutkan kembali untuk melihat lebih lengkap seperti apa sebenarnya dugaan-dugaan yang diberikan kepada Panji Gumilang sendiri.
Terkait dengan tindak pidana.
Agama. Nah, selain itu pada hari ini juga Heranov, pihak dari Bareskrim Polri akan melakukan fokus lainnya masih berkaitan dengan Al Zaitun.
Di mana Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus juga akan melakukan pemanggilan terhadap sejumlah orang saksi.
Yang berasal dari pengurus Ponpes Al Zaitun atau Yayasan Pondok Pesantren Indonesia.
Di mana ada sejumlah nama, sekitar 6 nama yang akan dipanggil pada hari ini, yaitu IP dan juga APU yang tak lain adalah petinggi dari.
Pengurus Yayasan Pondok Pesantren yang tak lain juga merupakan anak kandung dari Panji Gumilang.
Lalu ada 4 orang yang lainnya berinisial IS, AH, MN, dan juga MAS.
Di mana orang-orang ini juga dilakukan pemanggilan kedua karena pada tanggal 28 Juli 2023 lalu.
Hanya dua orang saja yang berhasil datang ke kantor Barreskrim Polri memenuhi panggilan pemeriksaan.
Dan terkait dengan kasus ini juga ada dugaan bahwa Pondok Pesantren Al Zaytun diduga
Melakukan tindak pidana pencucian uang dan juga dari laporan PPATK bahwa ada dugaan pencampur adukan dana.
Baik dari zakat, donasi, dan juga dana pribadi milik Panji Gumilang beserta dengan keluarga.
Ataupun yayasan pondok pesantren, sehingga masuk menjadi beberapa rekening yang ada.
Dan dipergunakan untuk keperluan ataupun kepentingan pribadi. Dan itu masih hal yang diduga seperti itu.
Tapi dari PPATK sendiri sudah memberikan laporan analisanya untuk melengkapi berkas-berkas pemeriksaan.
Yang akan dilakukan pada hari ini.
Sehingga pada hari ini bisa disimpulkan Bareskrim Polri akan memiliki dua fokus pemeriksaan.
Yang dilakukan oleh masing-masing direktorat, yaitu Direktorat Tindak Pidana Umum untuk kasus penodaan agama.
Yang dilakukan oleh Panji Gumilang. Sedangkan untuk Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Ini akan melakukan pemeriksaan terkait dengan dugaan tindak pidana pencucian uang yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Bersama dengan yayasan dari Pondok Pesantren Al Zaitun sendiri.
Kita akan menunggu kedatangan dari Panji Gumilang yang memang dijadwalkan akan memenuhi panggilan dari Bareskrim Polri.
Siang hari ini.
Baik, kita tunggu kedatangan dari Hendra Effendi, kuasa hukum beserta Panji Gumilang sendiri.
Terima kasih untuk update Anda bersama kami di News Hour.
Ada rekan kami koresponden Albi Pratama langsung dari Jakarta.